Noval, karena saya akan ambil jalur tengah Jawa, yaitu dari Jakarta sampai Ambarawa, Kabupaten
Menemukan guru lain atau bahkan instrumen baru.
Tetapi yang pasti, keuntungan yang pasti buat Prof Mahfud dan Mas Ganjar adalah.